Kita beralih ke informasi lain, kasus ambruknya cetakan beton Jalan Tol Becakayu.
Penyidik Polres Metro Jakarta Timur menetapkan dua pekerja sebagai tersangka.
Mereka adalah Kepala Lapangan PT Waskita Karya dan Kepala Pengawas PT Virama Karya.
Kedua tersangka diduga melakukan pekerjaan tidak sesuai dengan standar operasional prosedur.
Akibatnya, cetakan beton penyangga di jalan tol Becakayu ambruk dan 7 orang terluka.
Tersangka tersebut adalah Kepala Pelaksana Lapangan PT Waskita Karya.
Alfi Alkansyah dan Kepala Pengawas PT Virama Karya Arief Setianto.
Meski telah ditetapkan sebagai tersangka, namun pihak kepolisian tidak melakukan penahanan terhadap keduanya.
Alasan kepolisian mereka masih dalam batas toleransi karena keduanya dalam pekerjaannya tidak sengaja melakukan kelalaian tersebut.
Kita putuskan dan kita tetapkan.
Ada dua orang tersangka.
Yang pertama adalah pengawas daripada proyek tersebut.
Yang kedua adalah ketua atau kepala pelaksana.
Kepala Pelaksana Proyek.
Dan kepada kedua tersangka ini.
Kita kenakan pasal 360 KUHP.